Menjelang Ramadan, harga daging ayam potong dan cabai terpantau terus mengalami lonjakan.
Harga daging ayam potong naik dari Rp35.000 menjadi Rp40.000 per kilogram.
Hal ini berlaku untuk bagian ayam lain seperti paha, dada, sayap, hati, dan ampla ayam.
Kondisi serupa dialami pedagang cabai yang mengeluhkan kenaikan harga.
Kenaikan drastis terjadi pada harga cabai rawit merah dari Rp30.000 menjadi Rp80.000 per kilogram.
Pedagang pun tidak berani menstok cabai karena khawatir busuk dan tidak laku.
Sementara itu, minyak goreng yang sempat langka kini terlihat kembali berlimpah.
Seperti di Pasar Senen Blok 3, Jakarta Pusat.
Meski stok banyak, harganya yang mahal yang mencapai Rp50.000 per liter.
Membuat komoditas ini tak terlalu diminati konsumen.
Ya karena kondisinya naik.
Ini bukan naik ya, ganti harga ya Mas ya.
Ya pembelinya ya berkurang.
Terus kitanya juga agak menipis banyak.
Jelang Ramadan, kebutuhan akan air minum kemasan galon juga meningkat dua kali lipat dibanding hari biasa.
Sebelumnya, permintaan air minum kemasan per hari mencapai 150 galon.
Dan kini meningkat dua kali lipat menjadi 300 galon.
Meski demikian, warga diminta tidak panik karena produsen menjamin stok aman dan mencukupi.
Produsen memastikan suplai akan terus dijaga melalui jalur distribusi.
Dan meminta konsumen untuk tidak khawatir akan kekurangan suplai.
Ingin memastikan bahwa konsumen kami tetap tercukupi kebutuhannya akan air minum kemasan galon guna ulang selama Ramadan dan Lebaran ini.
Suplai akan terus dijaga melalui jalur distribusi kami.
Sehingga konsumen tidak perlu khawatir akan kekurangan suplai.
Peningkatan permintaan air minum dalam kemasan galon ini tidak terlepas dari kekhawatiran warga akan banyaknya agen yang libur panjang pada Idul Fitri.
Tim Liputan CNN Indonesia.